Ada kejutan yang diterima warga Banyumas, Jawa Tengah dari Panglima TNI terpilih Marsekal Hadi Tjahjanto.
Warga Banyumas menerima hadiah pesawat MiG-17 Fresco dari Panglima TNI untuk dipajang di alun-alun kota Purwokerto.
Pemberian pesawat bersejarah yang digunakan pada Perang Pembebasan Irian Barat ini karena Banyumas sebagai tempat asal dari leluhurnya.
Dengan menggunakan truk trailer, pesawat MiG-17 Fresco tiba di alun-alun Banyumas.
Pesawat bersejarah yang digunakan saat Perang Pembebasan Irian Barat ini akan dipajang di alun-alun Banyumas.
Untuk membawa pesawat ini, butuhkan waktu hampir 24 jam perjalanan.
Untuk membawa pesawat, petugas memisahkan beberapa bagian seperti badan pesawat, sayap, roda, serta baling-baling untuk mempermudah pengangkutan.
Selama ini, pesawat jenis MiG-17 Fresco buatan Rusia ditempatkan di Lanud Abdurrahman Saleh, Malang.
Pemindahan pesawat MiG-17 Fresco ke Banyumas atas perintah dari Panglima TNI terpilih Marsekal Hadi Tjahjanto.
Hal ini sesuai dengan janji Panglima saat dirinya menjadi Kasau.
Dan berkunjung ke Banyumas yang menjadi tempat kelahiran ayahnya.
Saat itu, Panglima berkeinginan untuk memberikan penghormatan kepada tanah asal leluhurnya dengan memberikan pesawat MiG-17 Fresco.
Ini pesawat ini adalah pesawat MiG-17 Fresco, pesawat buatan Rusia.
Kemudian kami menempatkan pesawat MiG ini di sini atas perintah dari Kepala Staf Angkatan Udara.
Beliau ingin memberikan penghargaan kepada ayahanda beliau yang memang kebetulan asli dari Banyumas.
Dan juga beliau, Ayahanda Kaso sendiri adalah
Teknisi dari pesawat MiG ini.
Ini memang ditunggu masyarakat karena ini nanti akan menambah aksesoris yang ada di alun-alun.
Di samping nanti sebagai ruang terbuka hijau, ini bisa menjadi tempat wisata dan juga ada wisata edukasi ini pesawat, Pak.
Karena ini pesawat merupakan pesawat tempur pertama yang dimiliki Indonesia, Pak, yaitu di mana pada saat pembebasan Irian Barat.
Rencananya pesawat ini akan dipajang di bagian depan alun-alun Banyumas.
Beberapa pekerja masih menyiapkan tempat untuk meletakkan pesawat.
Sementara perakitan bagian pesawat ini akan membutuhkan waktu hingga sepekan.
Imam Ambarwoto, Banyumas.